Di tengah penyakit mulut dan kuku yang menyerang hewan ternak termasuk kambing dan
Sapi yang harus tetap diwaspadai adalah cara mengolah daging untuk dijadikan olahan makanan.
Baik itu direbus, digoreng, maupun dibakar. Menurut owner Sate Pancoran Buryadi Munasik, kambing yang
Cocok untuk dagingnya digunakan sebagai olahan sate adalah kambing berusia 5-6 bulan. Daging
Berwarna merah segar pertanda baik untuk diolah menjadi sate. Kambing itu belum bau.
Baunya tidak bau ini karena dari kambing yang baik itu sangat terpengaruh juga cara memotong.
Kambing. Jadi cara memotong kambing supaya baik, begitu kambing bernafas keluar, itu baru dipotong.
Kalau napasnya ke dalam.
Itu agak bau kambing. Pemilik tempat makan yang menyediakan menu olahan daging sapi dan kambing.
Lainnya, Vita mengaku sebelum jadi olahan makanan seperti sop dan tongseng, daging harus dipisah.
Antara daging dengan jeroannya. Dagingnya disesetin dulu. Setelah itu nanti kita pisah-pisah, ada tulang.
Iga, ada kalau jeroan saya nggak pakai, saya buang jeroan.
Saya nggak pernah jual jeroan. Jadi ada tulang iga, kaki, sama dagingnya dipisah-pisah dulu.
Ahli gizi Ati Nirwanawati menyarankan sebagai langkah pencegahan penyakit mulut dan kuku pada
Sapi maupun kambing, sebaiknya tidak mengonsumsi jeroan pada olahan makanan daging. Yang perlu.
Diperhatikan adalah pada waktu pemilihan jenis daging tersebut.
Karena saya menganjurkan untuk memilih daging tersebut yang sehat ya, dan tidak merekomendasi.
Untuk mengkonsumsi jeroan sementara ini. Ini dia, ada tongseng dan juga sop kambing. Memang yang
Harus diperhatikan ketika kita makan makanan olahan daging sapi maupun kambing, yang pertama,
Jangan cari yang jeroan. Karena selain jeroan ini bisa menyebabkan kolesterol yang cukup tinggi,
Dikhawatirkan penyakit mulut dan kuku yang ada pada hewan ternak ini bersarangnya di jeroan.
Selain itu kalau bisa dan disarankan juga memang makan makanan olahan daging ini yang
Direbus aja. Rebusannya juga paling baik antara 20 hingga 30 menit biar gizinya nggak hilang.
Dan yang terakhir, sebelum makan cuci tangan dulu biar bersih. Tim Liputan CNN Indonesia.